Terima kasih Anda masih menyaksikan debat Cawapres Pilpres 2019.
Dan sesi ini seperti kami janjikan adalah sesi yang seharusnya benar-benar.
Mengadu gagasan, mengadu konsep dan visi dari calon-calon wakil presiden kita.
Karena di sesi ini baik Cawapres 01 maupun 02 akan bertanya langsung dan berinteraksi langsung.
Dan putaran pertama debat ini akan dipandu oleh rekan saya Putri.
Terima kasih, Alvito. Bapak-bapak, calon wakil presiden nomor urut 01 dan 02.
Debat pada segmen ini akan berlangsung selama 8 menit.
Dan masing-masing kandidat kami berikan kesempatan untuk mulai bertanya.
Sebagai pembuka debat, lalu langsung dijawab atau ditanggapi oleh kandidat lainnya.
Kami sebagai moderator hanya bertugas mengawal jalannya debat agar berjalan dengan tertib.
Dan kami ingatkan sekali lagi agar Bapak-bapak sekalian fokus kepada empat tema kami pada malam hari ini.
Yaitu pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial.
Dan Budaya. Untuk pertama, kami persilakan Cawapres nomor urut 02.
Melempar pertanyaan pembuka. Bapak Sandiaga Uno, silakan.
Di saat pengangguran kita masih ada 7 juta.
Lapangan pekerjaan kita masih belum optimal.
Pemerintah mencabut beberapa keharusan bagi tenaga kerja asing.
Seperti keharusan mereka bisa berbahasa Indonesia.
Perbandingan jumlah tenaga kerja asing dan tenaga kerja lokal.
Dan juga berkaitan dengan visa.

Untuk tenaga kerja-tenaga kerja yang ada pada strata terbawah.
Kita melihat banyak sekali saudara-saudara kita belum mendapatkan kesempatan kerja.
Tapi pada satu sisi yang lain, justru lapangan kerja tersebut diberikan kepada warga negara asing.
Tenaga honorer per hari ini belum mendapatkan keadilan.
mereka belum ditingkatkan statusnya dan kesejahteraan mereka belum mendapatkan keadilan mereka belum ditingkatkan statusnya dan kesejahteraan mereka belum ditingkatkan statusnya dan kesejahteraan
dan kesejahteraannya juga masih belum
Yang sekarang ini memberatkan baik bagi dunia usaha maupun juga sistem outsourcing.
Sangat tidak adil bagi tenaga kerja yang sekarang mengeluhkan tidak ada kepastian kerjanya.
Sistem upah juga yang menekan teman-teman serikat pekerja.
Teman-teman dari pengemudi transportasi online belum mendapatkan.
teman teman dari pengemudi transportasi online belum mendapatkan
Perlindungan kerja yang selayaknya. Strategi apa yang
Bapak Kiai miliki untuk memastikan kita memiliki keadilan dalam menyediakan tenaga kerja untuk anak-anak negeri kita. Terima kasih.
tenaga kerja asing di indonesia terkendali dengan aturan yang ada jumlahnya tenaga kerja asing di indonesia terkendali dengan aturan yang ada jumlahnya
Tenaga kerja asing di Indonesia terkendali dengan aturan yang ada. Jumlahnya.
ibu di bawah nomor satu persen dan itu adalah rezeki punggung perkembangkan bekerja keurangan yang terakhir dalam generasi g enam
ibu di bawah nomor satu persen dan itu adalah rezeki punggung perkembangkan bekerja keurangan yang terakhir dalam generasi g enam
ibu di bawah nomor satu persen dan itu adalah rezeki punggung perkembangkan bekerja keurangan yang terakhir dalam generasi g enam
Sehingga kita bisa, dan oleh karena itu maka untuk memberikan lapangan kerja kepada masyarakat kita akan kita lakukan dengan memberikan iklim kerja yang kondusif untuk dunia usaha maupun juga dunia industri.
Memberikan akses keuangan yang mudah seperti KUR, pengembangan bank wakaf mikro, Mekar, dan lain-lain, sehingga dunia usaha tumbuh dan terbuka lapangan kerja.
Dan juga seperti tadi dikatakan tadi bahwa dengan adanya infrastruktur langit sekarang ini, yaitu.
Infrastruktur digital, telah tumbuh usaha-usaha startup yang dalam tempo 5 tahun atau 4 tahun kita telah mengembangkan 1.000 startup.
Padahal di Iran untuk 1.000 startup itu memerlukan waktu 10 tahun.
Karena itu untuk sampai tahun 2024 kami.
Estimasikan kita bisa menumbuhkan yaitu 3.500 startup sehingga membuka lapangan kerja.
Walaupun angka pengangguran seperti saya katakan sudah turun, tapi akan terus tekan turun lagi.
Dan dalam pada itu.
Prabowo Sandi melihat bahwa UMKM adalah solusi untuk penciptaan lapangan pekerjaan.
UMKM jumlahnya adalah 99,9% dari unit usaha yang dimiliki bangsa ini.
Dari total 55 juta unit usaha UMKM, mereka belum mendapatkan keberpihakan dari segi kebijakan.
Untuk tenaga kerja asing, kami memiliki konsep yang sangat jelas.
Bahwa kami akan pastikan siapa pun yang bekerja di sini harus bisa berbahasa Indonesia.
Seperti para tenaga kerja kita yang ada ke luar negeri harus mengasah keterampilannya.
Kami pastikan juga jumlah perbandingan antara tenaga kerja asing dan lokal terukur dengan baik.
Dengan memberikan aspek keadilan.
UMKM adalah solusinya.
Industri berbasis pengolahan juga menjadi solusi.
Jika kita berpihak kepada penciptaan lapangan kerja melalui UMKM,
Produk domestik bruto kita akan disumbangkan oleh UMKM.
Program OKOC yang kami dorong berpihak kepada UMKM.
Karena kita akan memberikan pelatihan langkah pertama.
Ketiga, kami akan memberikan bantuan pemasaran.
Akses keuangan baik administrasi maupun akses permodalan akan meningkatkan dunia usaha.
Pada satu saat kita harus berpihak.
Kalau ada lowongan tenaga kerja, berikanlah kepada tenaga kerja anak-anak negeri kita sendiri.
Jangan sampai mereka disingkirkan dan terasing karena adanya tenaga kerja asing.
Baik, silakan Pak Maruf Amin.
Tenaga kerja asing hanya dibolehkan terhadap bidang-bidang yang memang tidak ada tenaga dalam negeri.
Saya kira itu kebijakan yang ada.
itu kebijakan yang ada
Dan dalam rangka transfer of teknologi.
Supaya anak-anak kita menjadi tenaga yang terampil.
Seperti saya katakan tadi bahwa selain menumbuhkan iklim usaha,
Memberikan akses keuangan.
Supaya usaha-usaha kecil tumbuh.
Pemerintah pun masih juga memberikan yaitu bantuan sosial.
Dengan sistem jaminan sosial nasional SJSN.
Bagi mereka yang miskin.
Karena itu kami mengeluarkan kartu sembako murah.
Bagi mereka yang sudah memperoleh pelatihan.
Mereka akan memperoleh tunjangan.
Antara 6 sampai 1 tahun.
Sampai mereka memperoleh pekerjaan.
Ini adalah upaya-upaya.
Banyak yang semula penerima bansos.
Tapi sudah berubah menjadi orang-orang yang menjadi usaha mandiri.
Baik, waktunya habis Bapak.
Masih ada waktunya.
Waktu durasi broadcast kami sudah habis.
Ada waktunya.
Menit Bapak totalnya.
Terima kasih Pak Maruf Amin.
Itu adalah tadi debat langsung sesi pertama.
Selanjutnya kita memasuki sesi kedua.
Saya ingatkan kembali.
Bahwa waktu saling berdebat.
Kami batasi 8 menit total.
Hitungan waktu akan dimulai ketika berbicara.
Saat ini saya berikan giliran.
Untuk cawapres nomor urut 01.
Untuk memberikan pernyataan pembuka debat.
Kepada Bapak Sandiaga Uno.
Kami persilahkan sekarang.
Pak Maruf Amin.
Lebih dari 60% anggaran pendidikan.
Ditransfer kepada pemerintah daerah.
Sesuai dengan pembagian kewenangan.
Pada jenjang pendidikan.
Dalam pemerintah pusat yang bisa digunakan.
Untuk melihat bagaimana suatu daerah.
Membelanjakan anggaran pendidikannya.
Sehingga output daripada dana transfer ke daerah tersebut.
Silakan Pak Sandi.
Silakan Pak Sandi.
Terima kasih Pak Kiai.
Untuk berbakti di Pemprov DKI.
Di mana kami memiliki anggaran yang alhamdulillah cukup.
Kami memiliki program.
Kartu Jakarta Pintar Plus.
Di mana bukan hanya
Yang di cover oleh
Tapi juga ditambah.
Dengan kebijakan memberikan.
Asupan makanan yang lebih baik.
Kepada penerima manfaat KJP Plus.
Bu Sri Mulyani menyatakan bahwa.
Dari total 400 triliun lebih.
Dianggarkan ke daerah.
Pendidikan yang berkualitas.
Banyak yang dipakai oleh pemerintah pusat.
Yang bisa digunakan untuk memantau.
Baik daripada kualitas pendidikan.
Melalui indeks-indeks yang ada.
Daripada anggaran yang disampaikan.
Saya justru melihat.
Untuk meningkatkan kualitas pendidikan itu.
Hasil daripada pendidikan itu.
Bukan hanya mendidik.
Tapi juga memiliki karakter yang kuat.
Dan berakhlakul karimah.
Banyak sekali yang bisa dipakai.
Selama Prabowo Sandi diberikan
Kewenangan untuk mengalokasi.
Jumlah kita pastikan.
Bahwa peserta didik.
Bukan hanya mendapatkan pendidikan yang berkualitas.
Tapi setelah mereka lulus.
Ini menjadi prioritas.
Yang akan membawa Indonesia menang.
Silakan Pak Maruf Amin untuk menanggapi.
Menurut saya pemerintah pusat
Harus menggunakan satu data pendidikan.
Untuk melakukan pemantauan itu.
Neraca pendidikan daerah.
Yang dimaksud Depodik.
Adalah data.
Dapat untuk memantau output.
Dari dana transfer daerah.
Ke seluruh kementerian dan lembaga.
Yang terkait dengan pendidikan.
Maka dana transfer ke daerah.
Dan dapat dilihat.
Selanjutnya silakan Pak Sandiaga Uno.
Selain daripada pembangunan.
Fokus dari Prabowo Sandi adalah
Peningkatan kualitas guru.
Kalau guru berkualitas berkompetensi.
Maka masa depan pendidikan.
terdapat pendidikan yang berkualitas berkompetensi
yang akan membuat kita lebih baik
Terutama guru-guru honorer.
Yang mereka sudah belasan tahun.
Malah sudah ada yang puluhan tahun.
Dan mereka adalah pahlawan tanpa tanda jasa.
Per hari ini mereka belum mendapatkan keadilan.
Belum mendapatkan kesejahteraan.
Belum mendapatkan status.
Prabowo Sandi berkomitmen.
PR terbesar kita adalah.
Meningkatkan kualitas guru kita.
Kita tingkatkan kompetensinya.
Kita pastikan kesejahteraannya.
Menyatakan kurikulum kita terlalu berat.
Dan banyak sekali mata pelajaran yang dia tidak minati.
Dan tidak akan dia pernah pakai.
Di bawah Prabowo Sandi kita pastikan.
Kepada hal esensi dan akan membangun karakter budi pekerti.
Tentunya juga membangun peserta didik yang memiliki akhlak yang karimah.
Kami juga akan menghapus ujian nasional.
Ini adalah salah satu sumber biaya yang tinggi.
Bagi sistem pendidikan kita.
Untuk anak-anak di rumah.
Ujian nasional tersebut sangat tidak berkeadilan.
Kami akan hapuskan.
Dengan penelusuran minat dan bakat.
Penelusuran minat dan bakat sangatlah aplikatif.
Kepada para peserta didik.
Mereka akan mampu untuk diarahkan ke mana mereka.
Kalau ke ekonomi kreatif atau ke bidang lain sesuai dengan kemampuannya.
Masih lanjut Pak Maruf, masih ada waktu, silakan.
Yang kami maksudkan adalah.
Instrumen untuk memantau dana pusat yang ditransfer ke daerah.
Seringkali menjadi kesulitan pemerintah pusat untuk memantau.
Tentang belanja dan output daripada penggunaan dana-dana itu.
Apakah efektif, efisien, tepat sasaran.
Sehingga perlu ada instrumen yang perlu kita kembangkan.
Ini sering menjadi kritik kepada pemerintah pusat.
Karena itu, maka kita perlu menciptakan instrumen.
Yang disepakati, yang laporannya yaitu bisa ditransfer ke masing-masing kementerian.
Dan lembaga sehingga bisa dipantau secara pasti.
Maka saya usulkan bahwa yang dipakai adalah
Yaitu NPD, neraca, pendidikan daerah.
Dan Depodik, yaitu data pokok pendidikan.
Menurut hemat saya, kedua instrumen ini.
Akan bisa kita gunakan untuk memantau.
Yaitu transfer dana pusat ke daerah.
Sehingga dana pendidikan menjadi efektif.
Sekian, terima kasih.
Baik, silakan ingin menanggapi.
Sisa 10 second masih ada?
Oke, sedikit saja silakan.
Ya, memang kita lihat instrumen itu bisa dipakai.
Tapi yang perlu kita dengar adalah keluhan daripada masyarakat.
Masyarakat menginginkan pendidikan berkualitas.
Kalau kita hanya melihat instrumen.
Kita tidak akan mampu menghadirkan satu solusi bagi masyarakat.
Mohon tenang, terima kasih.
Pak Sandiaga Uno, Pak Maruf Amin.
Terima kasih, kita sudah menyelesaikan sesi debat terbuka yang pertama.
Dan masih ada sesi debat terbuka yang kedua akan dipandu oleh rekan saya Alvito.
Karena itu jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di debat Cawapres Pilpres.